Ide. Kabur! Dang Raja melempari kami belalang.
Bukan paha ayam.
Oh iyo, benar. Memang belalang ya?
Itu makanya kalian tuh seorang pendekar.
Harus cermat, jangan percaya sama orang lain.
Maksud begitu saja kalian langsung percaya.
Mau saja kalian gila. Lanjutkan makan lagi.
Nanti akan makan lagi.
Saya suka sekali sama tuyul.
Kalian jangan makan pakai piring.
Pakai sendok dibilang.
Warungnya.
Ayo.
Ah.
tidak tahu bang
Yang.
kau pilih lagi
jangan jangan jangan
Serahkan uang kamu.
Ayo cepat serahkan.
Aku temen kamu.
Aku dan kamu. Coba lihat.
Mana pemilik warungnya? Hah?
Mana pemilik warungnya?
Eh, kamu pemilik warungnya, cepat.
Serahkan uangnya sekarang.
Ampun, Mbak Wan.
Teman kamu ini teman kamu.
Makanannya enak ya, Topan.
Kayaknya kita harus berbuat sesuatu.
ini dong ini
Ya, kamu yang mukul aku.
Orang cuma kita berdua di sini.
Serahkan kantong itu sekarang.
Pokoknya bocah ini yang lempar kita.
Itu punya kalian.
Oh.
Uangnya kamu nggak dapat. Ah, ini uang. Ini apa?
Bocah itu sakti ya. Iya. Terus ngapain?
Ini duit Bapak. Ya. Terima kasih, Dek. Walaupun kalian masih kecil, tapi kalian bisa.
Mengalahkan kedua pendekar itu. Terima kasih, Dek ya. Sama-sama, Pak. Iya.
Dang Rajo, bangun Dang. Dang, bangun Dang.
Kami habis mengalahkan dua perampok. Iya, Dang. Dan Rajo.
Kami berdua habis mengalahkan perampok.
Kami menjadi pahlawan. Iya, saya juga sudah tahu. Tadi saya sengaja saja biar kalian.
Semua bisa menjadi pendekar sejati. Makanya itu.
Tapi kalian harus tahu, laki-laki sejati itu tidak butuh pujian. Macam saya laki-laki.
Sejati sekali. Lihatlah. Saya seorang tampan lagi.
Punya itu ya? Dua perampok yang tadi. Oh iya. Hebat ya. Buat ke sana. Udah. Topan.
Sudah bayar belum?
Biar saya saja. Berapa, Pak? Nggak usah, Tuan. Kalian sudah menyelamatkan saya, Tuan. Ayo benar. Serius.
Berapa, berapa, berapa? Ndak, mau kalinyo yang tadi saya makan, kami makan tu.
Apa-apa, bilang saja, kami banyak piti nih. Sudah, sudah, sudah. Terima kasih. Nih, apa ini biar
Baik, terima kasih ya, Pak ya. Iya, sama-sama. Oke.
Itu kami melanjutkan perjalanan dulu, Pak ya. Nanti kalau misalkan kami datang kemari.
Lagi gratis lagi Pak ya makannya ya. Makasih Pak ya. Ayo. Makasih ya, Pak.
Sakti sama Alam ke mana ya? Gue jam segini kok belum datang sih?
Tahu nih gak dateng-dateng dari tadi. Gue udah ngamuk nih. Aku keluar dulu ya. Lo mau ke mana, Kay? Aku mau
Cari makanan. Siapa tahu aja di sekitar sini ada makanan yang bisa dimasak. Abis.
Nunggu Sakti semalam gak ada kepastian. Tahu nih, ditungguin gak datang. Yaudah.
Gue ikut sama lo deh ya. Gue juga ikut sama lo.
Kau istirahat dulu di sana.
Kalian kenapa? Kalian udah bawa makanan kan?
Maaf teman-teman, kita tidak bisa mendapatkan makanan.
Sakti, kok gitu sih? Terus nasib perut gue gimana sekarang?
Ternyata di Padepokan Kaliasin tuh.
Kalau kau mau mendapatkan makanan, kau harus bisa mengalahkan mereka.
Dan coba kau tengok sendiri, Risa. Putra Alam sudah menjadi korbannya.
Tapi sekarang kita makan apa, Sakti?
Kalau gitu sekarang kita harus cari makanan di hutan.
Kalau kita masih mau bertahan hidup.
Iya, gue setuju. Daripada gue denger nih angsa cerewet mulu kuek kuek.
Mendingan kita cari makan supaya dia diem.
Ya udah sih, Lin, namanya juga orang lapar.
kau masih kuat lam
Sepertinya mereka jauh dari apa yang aku harapkan.
Halim, di mana kau berada?